Sejak diberlakukannya karantina berskala mikro, warga RT 03 RW 03 Kelurahan Cilangkap, Jakarta Timur.
Menggantungkan kebutuhan sehari-hari mereka dari bantuan.
Setiap hari warga dan petugas gabungan menyiapkan makanan bagi warga yang menjalani isolasi mandiri.
Dapur umum didirikan untuk mengolah bahan baku makanan yang berasal dari sumbangan masyarakat sekitar.
Meski kebutuhan pokok sudah terpenuhi, Ketua RW 03 mengatakan.
Masih ada kebutuhan lain yang belum terpenuhi.
Ya, untuk sementara untuk organ yang kita masih ya, sumbang sudah ada, tapi masih ini.
Ini perlu vitamin-vitamin ya, vitamin-vitamin ini yang memang harus kita perlukan.
Termasuk mungkin herbal-herbal, yang itu penting bukan hanya sekedar makanan siap saji saja.
Itu juga penting. Kemudian juga susu ya.
Selain menyiapkan kebutuhan warga, setiap harinya.

Penyemprotan di kompleks perumahan yang dikarantina.
Sekaligus para petugas melakukan patroli keamanan.
Di hadapan saya ada beberapa bungkus sembako yang belum selesai didistribusikan.
Dari tadi para petugas di sini sudah mendistribusikan beberapa sembako.
Untuk diantarkan ke rumah-rumah warga yang sedang menjalani isolasi mandiri.
Isi sembako ini bermacam-macam, termasuk ada sabun dan juga masker.
Untuk kebutuhan sanitasi para warga yang sedang isolasi mandiri.
Dan juga kebutuhan pokok seperti beras dan mie instan.
Sejak diberlakukannya isolasi mandiri atau micro lockdown sendiri,
Kegiatan ini sudah berlangsung selama 5 hari.
Dan juga di belakang saya masih ada beberapa tumpukan sembako-sembako.
Yang disumbangkan oleh masyarakat sekitar untuk mensupport atau mendukung.
Warga-warga yang sedang menjalani isolasi mandiri selama 2 minggu ke depan.
Irina Wardani, Yoga Aris, Jakarta.